Dengan Andin sekaligus juga ketemu dengan Rena.
Kan kemarin aku belum sempat ketemu sama Reina.
Oh iya ya, Rena sayang, nanti kita ketemu ya di sekolah.
Ih, aneh deh gue sama Pak Nino.
Udah kayak bapaknya Rena aja dah, tiap hari telepon ngajakin ketemu.
Saya sedang berusaha untuk mencintai kamu.
Aku selalu ada waktu mas buat kamu.
Walaupun saya nggak.
Apa saya boleh mencintai kamu?
apakah kamu bisa mencintai aku
Meskipun kamu adalah orang yang sudah menghancurkan keluarga saya.
Apa?
Saya bisa mencintai kamu secara utuh.
Dengan bayang-bayang bahwa kamu adalah pembunuh adik saya.
Jangan nangis ya.
Setidaknya air mata itu boleh keluar.
Untuk melegakan hati kita.
Tapi jangan terlalu larut.
Karena belum tentu.
Dia pasti menderita menjalani kehidupan pernikahannya sama Aldebaran.
Yang tidak mencintai dia.
Ini sama sekali bukan urusanku.
Tapi aku gak bisa berhenti untuk memikirkan hal ini.
Aku seolah merasa.
Andin mengambil keputusan itu dalam hidupnya.
Karena aku sudah menceraikan dia.
Lalu menikahi Elsa.
Kamu kan mau tahu tadi keadaan di restoran.
Semuanya baik-baik aja.
Gak ada yang aneh sama sekali.
Udahlah sayang.
Kamu gak usah cemburu, curiga sama istri kamu.
Aku rasa sikap Nino kok aneh ya.
Banyak di luaran sana.
Pernikahan yang dimulai tanpa cinta.
Banyak di luaran sana.
Pernikahan yang diawali dengan perjodohan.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
Aku gak mau bercerai sama Mas Al.
Berikanlah rasa cinta di hati Aldebaran.
Untuk putriku Andin, ya Allah.
Engkau Maha Memberi, Maha membolak-balikan hati.

Ya Tuhan, Papa kenapa?
Kita merawat, membesarkan Andin dengan cinta.

Kasihan Andin, Ma.
Papa sampai sesedih ini karena Al tidak mencintai Andin.
Al bener-bener keterlaluan.
Oke, udah rapi, udah cantik, siap berangkat sekolah.
Eh, ada telepon tuh.
Selamat pagi, Om Baik.
Aku mau berangkat sekolah.
Wah, Rena mau berangkat sekolah.
Sekolah Rena di mana?
Oh ya, kamu siapa yang nganter?
Nyetir mama sama Encus.
Oh, bagus deh kalau gitu.
Rena sayang dengerin ya.
Nanti kalau kamu sekolah, kamu belajar yang pintar ya.
Iya, Om Baik.
Sepertinya aku perlu bicara dengan Andin.
Sekaligus juga ketemu dengan Rena.
Aku belum sempat ketemu sama Reina.
Rena sayang, nanti kita ketemu ya di sekolah.
Oke, Om Baik.
Ih, aneh deh gue sama Pak Nino.
Udah kayak bapaknya Rena aja dah, tiap hari telepon ngajakin ketemu.
Kita sarapan dulu ya.
Gue harus ke rumah papa sekarang.
Gue harus tahu.
Sebenarnya Mbak Andin ada masalah apa?
Mau pergi ke mana pagi-pagi gini?
Mama kok kayak ngerasa kalian ada masalah?
Masalah itu diselesaikan.
Aku sama Mas Al gak ada masalah kok, Ma.
Gak ada apa-apa kok. Baik-baik aja.
Bukannya mama mau ikut campur.
Sekalian punya masalah.
Nanti bisa jadi penyakit dalam tubuh.
Kalian gak mau kan?
Pernikahan kalian jadi gak sehat.
Temanya ayah sama anak.
Jadi kamu sama Rena harus punya kostum.
ya udah sebelum saya berangkat ke kantor
Ntar kita cari kostumnya ya.
cuma nanti kita jalanin pakai dua mobil